Hamba Raka Prabu.
Aku pun percayakan kepada.
Di bawah kepemimpinan.
Untuk menyerang serangan dari kerajaan Burang.
Sandika Raka Prabu.
Peperangan ini bukanlah untuk membinasakan.
Orang-orang yang tidak bersalah.
Sandika Gusti Prabu.
Berangkatlah kalian semua.
Dan sudah menjadi kewajiban kita.
Untuk melindungi kerajaan Galuh.
Sebagai prajurit Pajajaran.
Ingatlah pesanku ini.
Tanpa dilandasi rasa amarah.
Niatkan di dalam diri kalian.
Hanya untuk membela orang-orang yang lemah.
Kalian tidak diperkenankan.
Dan juga orang tua.
Yang tidak memiliki.
Janganlah kalian menyerang orang yang sudah tidak berdaya.
Dan janganlah kalian menyerang.
Orang yang sudah kalah.
Terima kasih, Raden.
Mohon, jangan seperti ini.
sebab tidak pantas untuk menyerang kalian
Seorang manusia bersujud kepada manusia lainnya.
Bersujudlah hanya kepada Allah.
Sebab hanya Allah yang layak untuk disembah.
Setelah ini apa yang akan Raka lakukan?
Aku akan melanjutkan perjalanan.
Untuk mencari Paman Argadana.
Itu titah dari ayahanda.
Tetapi bagaimana menurut Raka tentang Kiawi?
Kiawing tidak bisa diabaikan begitu saja.
Aku yakin dia masih akan membuat onar lagi.
Lalu bagaimana menurutmu?
Yunda Rara Santang sebaiknya pulang saja ke Pajajaran.
Dan melaporkan hal ini kepada ayahanda.
Biar Paman Aman dan Paman Amin yang menemani.
Bagaimana Raka? Yunda?
Aku sudah berjanji kepada Ibunda Ratu Subang Larang.
Bahwa kita pergi harus selalu bersama-sama.
Dan saat kembali ke istana pun kita harus selalu bersama Rai.
Aku tidak mau kembali seorang diri.
Masalahnya, kita berada dalam keadaan terpaksa.
Aku dan Raka Walangsungsang akan melanjutkan pengejaran pada Paman Argadana.
Karena aku yakin, Yunda.
Dia belum pergi jauh.
Sedangkan masalah Kiawi harus segera sampai di istana.
Ini semua demi keselamatan kita semua.
Demi keamanan Pajajaran, kau tahu sendiri.
Masalah Ki Awi sempat merepotkan kita semua.
Dia tidak akan menyerah begitu saja.
Kalau begitu aku akan kembali ke istana.
Bersama dengan Paman Aman dan Paman Amin.
Tentu saja, Yunda.
Tolong jaga Yunda Rara Santang.
Jagalah Rai Rara Santang dengan sebaik-baiknya.
Tenang, Paman jagain.
Terima kasih, Paman.
Janganlah kalian menebang pohon.
Tanpa adanya alasan.
Dan jika kalian menemukan sumber air.
Janganlah kalian hancurkan.
Janganlah kalian membuat Dewata Agung menjadi murka.
Akibat perbuatan nista kalian.
Alam dan manusia.
Yang tidak boleh saling menyakiti.
Sendika Gusti Prabu.
Prajurit-prajuritku kepada.
Memenangkan peperangan ini.
Sandika Gusti Prabu.
Aku pun percayakan kepada.
Di bawah kepemimpinan.
Untuk menyerang serangan dari kerajaan Burang.
Sandika Raka Prabu.
Bukanlah untuk membinasakan.
Orang-orang yang tidak bersalah.
Sandika Gusti Prabu.
Berangkatlah kalian semua.
Restuku menyertai kalian.
Ini demi menjaga.
Harga diri Pajajaran.
Kau.
Sendika.
kehidupan kalian semua
kehidupan kalian semua
kehidupan kalian semua
kehidupan kalian semua
Wahai para penduduk Galuh.
Raja kalian sekarang sudah mati.
Dia tewas di tanganku.
Aku yang menjadi penguasa.

aku yang menjadi penguasa galuh
Jadi kalian semua.
Harus tunduk pada perintah.
Membungkuklah kalian kepada Ratu Sekarwangi.
Dan beri hormat kepada Ratu Sekarwangi.
membungkuklah kalian kepada ratu sekarwangi
Yang sekarang akan menjadi penguasa kalian.
Kalian.
Apa kalian tidak mendengar?
Apa kalian tidak mendengar?
Keluar!
Kami tidak sudi tunduk pada kalian.

Adalah perebut tahta.
Yang tidak punya hak atas tanah.
dan kami semuanya
Dan kami semuanya.
Kami tidak mau jadi bawahanmu.
Menjadi penguasa yang licik.
Dan tidak berperi kemanusiaan.
Hukum mati para pembangkang itu.
Kami tidak takut.
Lebih baik mati.
Daripada jadi pengkhianat negara ini.
Apa pun yang kalian lakukan.
Kami tidak akan tunduk padamu.
hukum menyebabkan kepengarahan
Aku

Aku
Apakah hanya segitu jurus yang kau miliki, Surawisesa?
Paman Argadana memang bukan tandinganku. Aku bisa kalah kalau terus seperti ini.
Aku harus menggunakan tenaga dalam.